Indah dan mempesona.
Itulah kata yang terucap saat melihat langsung Plengkung, pantai dengan bentuk pesisirnya yang melengkung ke dalam.
Dan menonjolkan sebagian pulaunya keluar.
Dikisahkan pada tahun 1972, sekelompok peselancar asal Amerika Serikat.
Mengadakan sebuah ekspedisi berburu ombak di sejumlah pantai dunia.
Tibalah mereka di Plengkung.
Di sini mereka berlabuh dan menyebut Pantai Plengkung dengan sebutan Jilen.
Sebutan ini dilekatkan karena bentuk pantainya yang menyerupai huruf G atau G dalam bahasa Indonesia.
Bibir pantai Jilen membentuk huruf G.
Dikelilingi oleh buih buih putih sisa deburan ombak.
Menandakan G-Land dikelilingi oleh ombak-ombak eksotis yang menjadi daya tarik bagi peselancar.
Tak hanya itu, Jilen juga menyimpan pesona alam liar.
Letaknya yang berada di dalam wilayah perlindungan Taman Nasional Alas Purwo.
Menjadikan Jilen terjaga secara alami.
Kehidupan satwa liar di Taman Nasional ini menjadi daya tarik tersendiri.
Monyet-monyet bergelantungan bergerak ke sana kemari.
Bersanding dengan kehidupan para wisatawan.

Ada yang terganggu atau mengganggu.
Ditambah lagi indahnya padang savana yang tersembunyi di antara rimbunnya hutan purwo.
Kehidupan yang harmoni, alam liar, manusia dan rumah ibadahnya yang kokoh berdiri.
Di dalam benteng pepohonan rindang.
Di balik kerimbunan hutan ini tercipta harmonisasi alam liar.
Dan kearifan masyarakat Purwa.
Yang masih menjaga keutuhan budaya spiritual.
Deretan pepohonan membentuk lorong.
Perlintasan jalan menuju sebuah situs tua.
Tak ada catatan berapa usia situs Kawitan yang sudah ada sejak hutan Purwo dibuka.
Di sini kearifan lokal berlangsung.
Doa doa pemujaan kerap dilantunkan untuk memohon perlindungan kepada sang kuasa.
Agar tetap menjaga keaslian Purwokerto.

ketika berhenti kearifan lokal berlalu berjalan ke arah tempat yang tidak terkenal
Ini adalah bagian dari kearifan lokal yang masih dijaga di Alas Purwo.
Dan sebagian masyarakat Jawa melakukan ini sebagai salah satu upaya.
Untuk menjaga situs temuan sejarah yang ditemukan pertama kali saat Alas Purwo dibuka.
Masyarakat Purwo mempercayai situs Kawitan sebagai pintu gerbang menuju alam lain di hutan Purwo.
Sulit untuk terkabul satu doa.
Kalau tidak melewati pintu gerbang.
Tidak kulo nuwun dulu gitu loh.
Jadi ini tempatnya Kulonuwun.
Yang jelas paling inti itu adalah ini.
Jalan situs Kawitan ini.
Ini kan sebagai gapuro dari orang yang lakon di Alas Purwo.
Alas Purwo dikenal dengan kerajaan goib kan.
Gitu kan ya. Ini pintu gerbangnya.
Tempat ini adalah situs kawitan.
Ini nggak boleh dirubah.
Makanya dulu dibangun dengan ada yang salah.
Di situ ada dulu tertutup.
Itu dulu tertutup.
Kemudian kita sarankan ini harus dibuka.
Kenapa? Ini pintu gerbang kok ditutup kan gitu kan.
Itu harus dibuka gitu ya.
Jadi tempat ini.
Peninggalan sejarah ini harus kita uri-uri.
Agar supaya apa ya?
Kepentingan wisata ritual tadi.
Selain menjadi pelaku kegiatan spiritual.
Tin Suto juga bertugas sebagai polisi hutan Purwo.
bertugas sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tiga
Ia kian meyakini.
Purwo adalah representasi dari kebesaran Tuhan.
Yang patut dijaga dan dilestarikan.
Ia menyebut di hutan seluas 42.420 hektare ini.
Terdapat hutan inti yang tidak boleh dicamah dan dirambah.

Hutan ini terdapat kayu dengan usia ratusan tahun.
Bahkan tim Suto meyakini.
Purwa adalah asal mula peradaban.
Hal itu ditandai dengan ditemukannya situs kawitan.
Dan nama hutan yang disebut Purwo.
Purwo itu artinya kawitan.
Dari segala peradaban.
Kemanusiaan di dunia.
Bukan cuma di Indonesia.
Bukan cuma di Banyuwangi.
Tetapi seluruh dunia.
Kisah pewayangan itu berasal dari India.
Bratayuda, Ramayana.
Itu berasal dari India.
Jadi nggak ada wayang India, wayang Jogja.
Dan Purwo adanya hanya di.
Yaitu di Taman Nasional Alas Purwo.
Penjaga di Alas Purwo mencatat.
Dalam sebulan bisa ada 100 hingga 200.
Pelaku wisata spiritual.
Wisata spiritual biasanya dilakukan.
Di sejumlah titik.
Seperti di gua, di tepian laut.
Dengan tempat tersembunyi di antara.
Bebatuan karang atau di bawah pepohonan.
Yang usianya diyakini mencapai
Tidak hanya dari dalam negeri.
Pelaku wisata spiritual juga berasal dari Asia Tenggara.
Seperti Tiongkok, India,
Thailand, Sri Lanka.
Kalau wisata spiritual itu rata-rata pengunjungnya dari Indonesia saja atau dari negara lain, Pak?
Dari mancanegara pun ada.
Walaupun tidak sebanyak lokal.
Ya, dari India, dari Turki.
Itu daerah apa?
Yang kemarin lagi rame.
Daerah Wuhan kemarin itu.
Itu terus kemudian dari Filipina.
Karena mancanegara ya otomatis sedikit-sedikit.
Karena jauh ya.
Yang paling banyak tetap lokal.
Lokal terbanyak adalah Jawa Tengah.
Ini adalah salah satu spot wisata spiritual.
Disebut dengan Parang Ireng.
Disebut Parang Ireng karena
Karangnya atau batunya ini berwarna hitam.
Dan rata-rata mereka yang menjalani
Wisata spiritual itu untuk.
Mencari ketenangan batin.
Atau mungkin mencari kedamaian.
Yang tidak mereka dapatkan di kota besar.
Misalnya, atau di tempat-tempat yang riuh.
Dan cukup banyak.
Atau mungkin bahkan lebih.
Gua yang dijadikan sebagai wisata spiritual.
Tidak hanya dari dalam negeri.
Tetapi dari mancanegara.
Mereka yang bisa.
Menjalani wisata spiritual.
Duduk di sini.
Pantai Plengkung dan Alas Purwo.
Tak dapat terpisahkan.
Bentang hutan dan lautannya yang berombak.
Menjadi perpaduan sempurna.
Keunikan dibalik kerimbunan Alas Purwo ini.
Adalah daya tarik yang patut.
Wisata spiritual ditangkap sebagai.
Wisata ritual yang mampu menarik wisatawan. Hari
Alas Purwo tidak hanya sekedar hutan.
Tetapi Alas Purwo adalah hutan tropis.
Yang menjadi cagar biosfer dunia.
Dan di dalamnya juga mengandung.
Daya tarik yang nilai plus.
Kalau orang Jawa bilangnya mistis.
Tetapi kalau kita ngomongnya adalah wisata ritual.
Ya, di dalamnya juga ada situs kawitan.
Yang cukup panjang ya.
Dengan puranya yang luar biasa.
Tapi di sana juga ada.
Ada 7 macam gua.
Dan ini menjadi tempat ritual.
Bagi masyarakat umum ya.
Banyak pertapa-pertapa yang umurnya.
Konon bisa mencapai ratusan tahun.
Bertapa di sana untuk mencari sesuatu.
Karena memang Alas Purwo.
Diyakini menjadi tempat ritual terbaik.
Karena hutannya cukup.
Masih bagus, terjaga dengan baik.
Dan tidak banyak orang yang menjamah.
Plengkung atau Jilen dan Alas Purwo.
Adalah sihir alami bagi wisatawan.
Yang mencintai perpaduan sempurna alam liar.
Keindahan dan tantangan.
Untuk menaklukkan ombak.
Yang mampu mencapai 7 meter. Jilen dengan hamparan air.

Hit, we had to cancel, and 2021, and the COVID again. So finally we're back, and it's very exciting to be here. Dalam kemeriahan pertandingan ini, Alas Purwo tak lagi sunyi. Melalui WSL G-Land Pro kali ini, mata dunia tertuju pada Plengkung. Keelokannya kian berkumandang dan mengundang mereka yang ingin menaklukkan ombak G-Land. Indonesia dengan lautnya yang mempesona, G-Land dengan ombaknya yang sempurna tak mampu ditaklukkan oleh seorang juara dunia sekalipun. Gabriel Madina yang tiga kali menjadi juara dunia surfing profesional pria harus menghentikan tarian selancarnya pada babak quarter final. Di babak ini, Filipe Toledo dipaksa takluk dengan permainan Rio Waida. Peselancar Indonesia asal Bali yang turut memacu papan selancarnya di ajang permainan selancar dunia WSL. Bagi Rio, ajang seperti inilah yang ia tunggu-tunggu. Mungkin.

Kurang tahu, jadi ya untuk semua surfer Indonesia harus lebih bertanding dan belajar lagi cara bertanding dan ya lebih hungry untuk mendapatkan juara. Cuman dukung surfing untuk surfer-surfer Indonesia lagi dan semoga ada event lebih banyak di Indonesia. Jadi untuk surfer Indonesia bisa bertanding lebih banyak.
Kategori pria, arena surfing G-Land di babak final menjadi milik Filipe Toledo, atlet selancar terbaik dari Brazil, dan Jack Robinson dari Australia. Di laut yang berhadapan langsung dengan Samudra Hindia ini, Toledo dan

Perempuan tak kalah antusias. Carissa Moore dari Hawaii dan Johanne Defay dari Prancis, dua pemain terbaik dunia, bersiap menaklukkan ombak Chile. Gulungan-gulungan ombak coba ditaklukkan Carissa Moore. Tubuh atletisnya menari di atas selancar, melintasi tubular panjang yang menggulung nyaris sempurna. Ombak.
saya suka datang di lepas di pantai karena itu mengingatkan saya ke rumah
Papan selancarnya melintasi gulungan tubular yang panjang dan berakhir dengan cantik. Divey menggoyang lengan dan kakinya untuk mengayuh papan melintasi ombak-ombak menggulung di laut spot surfing yang disebut Uluwatu. Ombak G-Land kini menyisihkan Carissa Moore dari kursi juara setelah 25 kali memegang medali kemenangan sebagai juara bertahan WSL Championship Tour Pro. Carissa Moore harus merelakan kursinya untuk Johan Giffey. Moore yang menyandang gelar 5 kali juara dunia surfing harus takluk di hadapan ombak spot Uluwatu G-Land yang menggila sore itu. Bukan Indonesia jika tanpa budaya, dan bukan Banyuwangi jika sorak kemenangan tanpa
ini sangat lucu ini adalah bagian yang saya suka di sini dan hidup di luar biasa

Yeah, I mean, I've been passionate about the monkeys here. I love monkeys and I love to watch them and what they do, and it's so funny. So this is mainly the part that I really liked around here, and just the wildlife around and the jungle vibes. There's no place like here that I've ever been, so I really enjoyed my time here.
Kesuksesan World Surfing League Championship Tour G-Land Pro menjadi pertimbangan untuk kembali digelar tahun berikutnya.
Dengan dukungan pemerintah, G-Land patut dilihat dunia dan dikenalkan sebagai tempat eksotis yang menyimpan ombak terbaik dunia.
Berkah dari World Surfing League Championship Tour G-Land Pro, sektor wisata kembali bangkit.
Perekonomian warga pun terangkat.
Sentra kuliner, layanan jasa sewa perahu motor, sewa mobil dan penginapan mendulang berkah.
Untuk memberikan dukungan pada surfer, supporter ada yang menyewa perahu motor dan perahu karet.
Tak puas melihat hanya melalui tayangan langsung di layar kaca, mereka juga ingin menikmati permainan dari spot terdekat dengan area surfing.
Dalam sehari, sewa perahu motor seharga 1 juta rupiah.
Ada sekitar 5 pemilik perahu motor yang mengambil kesempatan ini.
Tak hanya itu, setelah terpuruk akibat pandemi COVID-19, sopir mobil jeep pun mendulang rezeki.
Dalam sehari mereka bisa 4 kali pulang pergi dari lokasi parkir wisatawan hingga ke Pantai Plengkung.
Sekali jalan, harga yang ditawarkan sebesar Rp250.000.
Dari Pantai Pancur biasanya wisatawan harus mengendarai jeep untuk menuju ke Jilen atau Pantai Plengkung dengan membayar sekitar 250.000 satu jeepnya ini bisa diangkut pulang pergi. WSL kemarin.

seharian ada berapa wsl
Sin.
80.
Orang kalau udah penuh akhirnya buka tutup.
Masuk, nah sana keluar, sini masuk.
Karena diberi ID card, Mbak.
Oh, pakai ID card gitu ya. Ya, ID card.
Berkahnya apa, Pak, untuk teman-teman driver?
Karena kayak gimana sih, Mbak?
Kemarin ini kena pandemi, jadi kan sepi banget, nggak pernah narik, jarang lah pokoknya.
Ketika ada ini, alhamdulillah bisa kayaknya puas sih, Mbak.
Sehari sampai berapa Pak dapat?
Dapat ada yang 3, ada yang 4, yang maksimal.
4 lah. Banyak ya Pak ya? Ya.
Alhamdulillah karena corona kemarin.
Memang daya tarik yang paling banyak itu memang surfing, Pak ya.
Untuk menuju Pantai Plengkung dari titik parkir, pengunjung membutuhkan waktu 30 menit.
Sepanjang 30 menit, wisatawan disajikan dengan pemandangan hutan yang lebat.
Suasana teduh dan sejuk.
Jika beruntung, sesekali berpapasan dengan binatang liar.
Seperti kijang, kelinci, babi hutan, atau bahkan burung cendrawasih.
Hutan Purwo dan eksotisme Jilet, daya tarik yang kerap memunculkan rasa ingin tahu pengunjung.
Taman Nasional Alas Purwo justru menjadi perekat bagi hutan alami di Banyuwangi maupun di Indonesia.
Bahkan ini menjadi surga, tidak hanya selancarnya.
Tetapi bagi turis mancanegara ini semacam jungle ya.
Jungle, hutan tropis yang luar biasa dan menjadi aroma khusus ya dari sektor pariwisata.
Kalau kita melihat sektor pariwisata biasanya pantai, tapi ini bagaimana pantai bisa bersejajar dengan hutan.
Ada tidak hanya sekedar hutan, tapi satuannya juga bisa kita lihat.
Situsnya juga kita bisa lihat di sana.
Ada situs tertua yaitu situs Kawitan, di mana agama teman-teman kita agama Hindu juga biasa melakukan doa.
Ritual di tempat itu.
Eksotisme Jilen dan Purwo tidak hanya menarik bagi wisatawan asing, tapi juga wisatawan domestik.
Lebih-lebih keberadaan kompetisi surfing tingkat dunia membuat pengunjung berbondong-bondong datang dan menyaksikan perhelatan yang sudah lama dirindukan.
Kuliner tentu menjadi salah satu tujuan yang banyak dikunjungi wisatawan domestik.
Selain untuk sekedar beristirahat dan bercengkrama, mereka juga bisa mengisi perut dan melepas dahaga dengan aneka jajanan dan minuman yang tersedia di sentra kuliner Pancur.
Karena area ini masuk dalam area taman nasional, tak banyak gerai kuliner yang boleh dibuka.
Kecuali hanya di sentra kuliner yang sudah ditentukan titiknya.
Sektor lain yang turut terdongkrak dengan adanya WSL City G-Land Pro adalah sektor penginapan.
Pasca pertandingan digelar, sejumlah penginapan di Jilen masih menerima tamu.
Per hari mencapai 12 hingga 15 tamu yang berasal dari berbagai negara.
Tak ada hal lain yang dicari wisatawan mancanegara di sini selain alamnya yang liar, hutannya yang asri, dan lautnya yang berombak tinggi.
Kita langsung full lagi ya sekarang ya.
WSL, tamu check out dari WSL, langsung ada tamu check in lagi.
Dan kita kemungkinan bakal ramai terus sampai September.
Soalnya kebetulan ombaknya bagus.
Bulan September itu cuacanya yang paling stabil.
Bulan September bakal full book kita semua sampai September.
G-Land, eksotisme pantai berbalut keelokan alam liar.
Tempat setiap insan pencinta sportivitas.
Air mendulang kenikmatan.
Berjibaku di antara debur ombak, berendam dalam hangat arus Samudra Hindia.
Dan bercengkrama ramah dengan satwa yang kerap hadir menyapa.